Nama bakal calon presiden dari PDI Perjuangan disebut sudah dikantongi sang ketua umum Megawati.
Dan melalui Sekjen PDIP Hasto Kristianto memastikan kini nama balon presiden tersebut sudah mengkerucut.
Jadi siapa nama yang akan diusung PDIP pada Pilpres 2024?
Mengapa informasi ini disebutkan setelah adanya pertemuan PDIP dan juga P3?
Apakah PDIP akan bersama dengan P3 dan juga KIB mengusung nama yang sama?
Dan untuk menganalisanya sudah bersama kami, pertama adalah Wasekjen PDI Perjuangan Arief Wibowo.
Yang bergabung bersama kami melalui sambungan Zoom. Mas Arief, selamat malam.
Selamat malam, Mas.
Baik, kemudian yang sudah hadir di studio adalah Direktur Eksekutif Parameter Politik Adi Prayitno. Mas Adi.
Selamat malam, Bram.
Baik, kondisi.
Arief, selamat selalu.
Selamat malam, Mas Adi.
Oke, saya akan ke Mas Arief terlebih dahulu.
Ini disebutkan kemudian oleh Mas Hasto begitu, belum akan diumumkan, masih menunggu momentum.
Katanya masih ada waktu untuk berhitung ulang, berkalkulasi lagi.
Jadi sebenarnya satu mengkerucut ini sudah satu nama atau masih akan mungkin berubah sejalannya waktu, Mas Arief?
Ya, saya kira penjelasan Mas Hasto selaku Sekjen Dewan Pimpinan Pusat Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Sudah tepat, benar, dan sekali lagi sebenarnya ini sesuatu yang mengulang-ulang.
Tetapi menurut kami memang penting dan perlu untuk disampaikan kepada publik, kepada masyarakat.
Bahwa soal keputusan tentang capres dari PDI Perjuangan sekaligus pengumumannya adalah.
Nanti akan dilakukan secara langsung oleh Ketua Umum PDI Perjuangan Ibu Haja Megawati Soekarno Putri.
Ya, dalam momentum yang tepat.
Bahwa ada nama nama yang sudah ada di kantong Ibu ya, Ketua Umum.
Saya kira itu adalah sesuatu yang normal saja.
Dan Pak Sekjen sebagai salah satu personil DPP yang paling intensif berkomunikasi dengan Ketua Umum.
Saya kira beliau memang mengetahui dan memahami betul.
Sekali lagi, siapakah tokoh yang akan dicapreskan oleh PDI Perjuangan?
Itu nanti sepenuhnya akan diputuskan oleh ketua umum.
Dan akan disampaikan kepada masyarakat secara luas pada momentum yang tepat.
Baik, Mas Arief, artinya kalau sudah dikantongi ketua umum,
Ini hanya diketahui oleh Bu Mega saja.
Atau kemudian jajaran DPP sudah mengetahui tapi belum dibocorkan ke publik begitu, Mas Arief?
Ya, saya kira hanya ketua umum yang mengetahui.
Ya, karena sekali lagi.
Itu adalah prerogatif ketua umum.
Konstitusi partai memang menyatakan secara tegas dan jelas begitu.
Jadi ketua umum yang mengetahui.
Dan nanti pada momentum yang tepat akan diumumkan.
Tapi kemungkinan juga kami nanti sebagai Dewan Pimpinan Pusat Partai.
Yang notabene adalah pembantu ketua umum partai.
Akan diberikan informasi juga.
Tetapi kita tunggu saja dari Ketua Umum Partai kami, Ibu Megawati Soekarno Putri.
Baik, Mas Arief, kalau kemudian saya ingin mundur sedikit.
Pada ulang tahun PDIP di akhir tahun atau di awal tahun begitu.
Mbak Puan itu sempat menyatakan bahwa.
Nama sebenarnya sudah dikantongi oleh Bu Mega sebagai ketua umum.
Senin kemarin Mas Hasto menegaskan kembali.
Dengan kalimat mengkerucut begitu.
Jadi sebetulnya masih sama.
Kalau Anda bilang tadi ini kemudian narasi yang berulang.
Atau kemudian sudah ada spesifikasi kepada misalkan satu nama begitu?
Tadi saya juga sudah sampaikan bahwa yang memiliki intensitas komunikasi yang cukup tinggi dengan Ibu Ketua Umum adalah.
Saudara Sekjen ya, Mas Hasto.
Nah, karena itu saya kira beliau mungkin lebih mengetahui.
Tapi apakah mengerucut satu nama, dua nama, ya.
Secara terbatas tentu saja hanya Ibu Ketua Umum yang mengetahui.
Karena sekali lagi itu adalah prerogatif beliau dan.
Saya sampaikan juga nanti akan diumumkan pada publik pada momentum yang tepat.
Tentu akan diputuskan terlebih dahulu.
Oke, baik. Saya ke Mas Adi.
Mas Adi, bagaimana kita sebagai publik menafsirkannya?
Katanya berulang, tapi kemudian ada yang lebih spesifik kemarin disampaikan Mas Hasto.
Ya, saya kira memang sejak awal soal siapa sebenarnya kandidat capres yang sudah ada di kantong Mbak Megawati misalnya.
Publik sudah menduga ada dua hal.
Pertama, kalau tidak Puan Maharani pastinya Ganjar Pranowo.
Antara dua itu ya?
Kalaupun toh ada nama Azwar Anas ataupun Mbak Risma.
Ini kan sebenarnya PDIP ingin tunjukkan kepada publik.
Bahwa exposure.
Kepemimpinan di internal mereka itu sedang berkembang.
Mereka begitu banyak mendapatkan surplus kader yang sebenarnya.
Bisa ditampilkan kepada publik sebagai kandidasi dalam pilpres.
Memang sejak awal publik sudah cukup yakin.
Jadi di kantongnya itu sudah mengucut pada dua orang.
Kalau tidak Puan Maharani, ya Ganjar Pranowo.
Kan itu yang sebenarnya, Mas Bram, terjadi.
Kalau kita membaca dari jauh ya, tentu instrumennya dua hal.
Pertama, kalau dilihat rata rata perspektif elit di PDIP.
Sejak awal mungkin sampai hari ini.
Sangat kelihatan bahwa arus besarnya masih menghendaki.
Supaya Mbak Puan Maharani lah yang akhirnya muncul sebagai nama.
Yang diputuskan oleh Megawati yang ikut bertanding di Pilpres.
Kan itu sangat jelas.
Karena mungkin Mbak Puan ini dianggap sebagai replika dari politiknya Soekarno.
Replika politiknya Megawati dan terah politiknya Soekarno.
Itu tidak bisa dibantah.
Tapi pada saat yang bersamaan sering kali publik melihat instrumen survei.
Basis konstituen PDIP secara umum.
Itu memang lebih menginginkan.
Ganjar Pranowo adalah orang yang dianggap layak untuk melanjutkan.
Estafet kepemimpinan di 2024.
Melanjutkan apa yang sudah dilakukan oleh Jokowi.
Dua variable inilah yang sebenarnya semakin rumit.
Untuk bisa ditafsirkan hitam dan putihnya oleh publik.
Meski belakangan kalau kita melihat anatomi pergerakan politik secara umum.
Publik seakan akan sudah bisa menyimpulkan.
Rasa rasanya yang di kantong Mbak Megawati itu adalah Ganjar Pranowo.
Ini sederhana, misalnya satu ini.
Dulu Ganjar itu dianggap sebagai tahanan kota.
Nggak boleh keluar dari Jawa Tengah.
Tapi beberapa hari yang lalu kita bisa menyaksikan.
Ganjar bisa datang ke Jakarta, acara di Medan.
Kemudian datang ke dalam acara PAN yang kemudian di situ disebutkan sebagai.
Kandidat capres dengan Erick Thohir dan seterusnya dan seterusnya.
Dan anehnya tidak ada resistensi.
Berbeda dengan beberapa bulan yang lalu.
Berbeda dengan beberapa waktu yang lalu.
Misalnya Ganjar dianggap sebagai orang yang kemajuan.
Tidak punya etik politik.
Dan hanya asik misalnya pencitraan di media sosial.
Yang kedua, kita melihat secara rata rata.
Gerakan dari Mbak Puan relatif agak kurang kelihatan.
Beda dengan tahun yang lalu misalnya, 6 bulan, 7 bulan.
Anda mengatakan mundur perlahan?
Saya tidak ingin mengatakan begitu.
Tapi agresivitas kunjungan ke basis basis konstituen.
Kunjungan dengan melakukan sosialisasi.
Termasuk atribut kampanye kampanye yang sifatnya sosialisasi.
Terkait dengan Mbak Puan Maharani.
Belakangan mulai tidak seagresif tahun lalu.
Misalnya ada kepak sayap kebangsaan ya.
Postur poster yang tersebar di hampir tempat di Indonesia.
Mulai tahun 2023 ini mulai nggak kelihatan lagi.
Oke, kita konfirmasi ke Mas Arief. Kalau
Memang publik seakan akan sudah bisa menebak apa itu isu kantongnya.
Cuman memang sampai saat ini agak menahan diri.
Karena menyebut nama, memastikan siapa capres.
Itu satu ya, cukup sensitif di PDIP.
Karena hanya satu orang yang bisa menyebut siapa capres di PDIP.
Yang lain takut dianggap mendahului.
Mas Arief, seperti apa kalau dikatakan pergerakan Ganjar Pranowo hari ini?
Tidak ada resistensi seperti apa yang terjadi pada beberapa bulan lalu.
Disebutkan Mas Adi.
Seperti apa PDIP melihatnya?
Memang begitukah saat ini yang kemudian berjalan pada Ganjar Pranowo?
Ya, pertama saya ingin menanggapi Mas Adi tadi.
Bukan kami takut, memang secara konstitusional.
Maksud saya adalah konstitusi Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Yang memiliki kewenangan untuk memutuskan.
Sekaligus mengumumkan kepada publik nanti adalah Ibu Ketua Umum.
Jadi bukan takut atau berani.
Ini adalah sikap kami.
Nah, oleh sebab itu kalau ditanya menyangkut capres dan cawapres.
Yang notabene adalah prerogatif ketua umum tersebut.
Ya memang PDI Perjuangan jawabannya pasti paling membosankan.
Ya, paling membosankan.
Sebab memang itu kewenangannya ketua umum.
Jadi kalau kader yang paham tentang konstitusi partai.
Bahwa di dalam anggaran dasar anggaran rumah tangga diatur mengenai calon presiden,
Calon wakil presiden, menteri, wakil menteri, ya.
Itu sebagai kewenangan ketua umum.
Maka semuanya akan menyatakan hal yang sama.
Sebagaimana yang saya sampaikan.
Jadi sekali lagi pasti akan diputuskan oleh ketua umum.
Bahwa ketua umum sudah mengantongi nama nama tertentu.
Itu prerogatif beliau dan akan ada keputusan.
Dan diumumkan kepada masyarakat pada momentum yang tepat.
Jadi inilah jawab.
Mudah-mudahan bisa dipahami dan dimengerti.
Meskipun saya sadari ini membosankan.
Oke, Mas Arief, tapi begini.
Kalau kemudian saya masih menyambung soal bagaimana kemudian resistensinya sudah mulai berkurang.
Begitu kepada seorang Ganjar.
Kita ingat beberapa bulan yang lalu bahkan Ganjar sempat dipanggil ke DPP PDIP.
Diberikan semacam sanksi teguran lisan begitu.
Apakah kemudian ini sudah tidak berlaku artinya?
Dengan kemudian adanya safari dalam tanda petik Ganjar ke beberapa daerah.
Ya, saya kira kalau kemudian responnya mungkin agak sedikit berbeda.
Dengan ketika awal-awal glorifikasi atas nama Ganjar.
Atau Mbak Puan atau yang lainnya.
Saya kira karena memang jelas.
Perintah kepada partai pertama adalah pada Rakernas 2 yang baru lalu.
Kemudian ditegaskan kembali oleh ketua umum partai pada hari ulang tahun partai.
Memang dinyatakan bahwa diperintahkan kepada kita semua untuk kerja keras.
Turun ke lapangan, menguatkan lembaga partai, membela rakyat.
Mengorganisir, mempersiapkan pemenangan pemilu dan seterusnya.
Jadi itulah sebabnya concern kami hari-hari ini adalah seluruh jajaran partai.
Bagaimana berupaya sekeras kerasnya, sehebat hebatnya memenangkan partai.
Untuk bisa mencapai target hat trick pada pemilu tahun 2024.
Jadi kita memang menjauhi politik yang tidak perlu.
Yang tidak perlu, yang justru kontraproduktif secara politik.
Menurut PDI Perjuangan.
Berarti artinya sudah tidak berlaku.
Sanksi yang sebelumnya kemudian disampaikan.
Sanksi teguran lisan itu, Mas Arief?
Teguran pasti berlaku.
Pada saat mendapatkan teguran.
Saya kira Saudara Ganjar Pranowo.
Atau siapa pun juga memahami soal itu.
Isi lengkapnya tentang teguran itu seperti apa.
Ini menjadi ranah internal PDI Perjuangan.
Dan oleh sebab itu ketika sekarang proses politik berlanjut.
Kita bersiap diri menghadapi pemilu legislatif.
Dan kita menyadari sepenuhnya.
Bahwa kegaduhan politik yang tidak perlu itu memang harus dihindari.
Ada concern dan fokus yang cukup.
Bagi kami untuk mempersiapkan menjalankan sebaik-baiknya.
Politik dan strategi pemenangan menghadapi pemilu tahun 2024.
Supaya benar-benar kita sampai hat trick pada tahun.
2024. Oke, Mas Arief, kalau begitu.
Saya ingin mengutip apa yang kemudian disampaikan Mas Hasto pada Senin kemarin.
Mengatakan bahwa capres atau balon presiden ini.
Katanya harus melanjutkan kepemimpinan Soekarno.
Megawati dan Jokowi.
Berarti pertanyaannya adalah ini Trah Soekarno.
Atau kemudian cukup anak ideologisnya saja?
Bisa menjadi capres.
Tapi jangan dijawab dulu, kita akan jeda sejenak.
Kami akan kembali usai jeda.
Tetaplah bersama kami di kanal Pemilu Terpercaya.
Bersama kami di kanal Pemilu Terpercaya, kita masih akan melanjutkan dialog menilik nama capres di kantong Megawati.
Masih bersama kami Wasekjen Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan Arief Wibowo dan juga Direktur Eksekutif Parameter Politik Adi Prayitno.
Saya akan ke Mas Arief kembali sebelum jeda tadi saya menanyakan ketika melanjutkan kepemimpinan dari Soekarno, Megawati dan juga Jokowi.
Artinya ini kemudian mengkerucut ke arah yang Trah Soekarno secara darah atau cukup yang ideologis saja, Mas Arief?
Ya, di dalam PDI Perjuangan semua kader, anggota, pengurus dididik dan dikader dengan materi yang sama, yang sifatnya ideologis sampai dengan yang programik ya.
Jadi dengan demikian berlaku secara berjenjang dan dengan demikian juga maka tentu ada kualifikasi-kualifikasi seluruh kader dan pengurus kita.
Nah, tetapi prinsipnya adalah seluruh barisan partai, pengurus, kader dan anggota adalah kader ideologis partai.
Ya, anggota partai yang ideologis dengan derajat kualifikasi yang tentu saja berbeda-beda.
Nah, apakah sudah mengerucut atau tidak, ya kembali lagi. Nanti ketua umum yang menyampaikan.
Jadi di PDI Perjuangan semuanya adalah kader ideologis ya, karena dididik yang sama.
Kita partai, ada sistem kaderisasi di partai yang sudah dibakukan, ada pendidikan kader tingkat pratama, madya, dan utama, dan seterusnya.
Ya, yang itu dijalankan kurang lebih hampir 15 tahun.
Oke, saya akan ke Mas Adi. Seperti apa kemudian membacanya?
Ini terah secara darah atau kemudian anak ideologis saja bisa masuk kategorinya?
Ya, saya kira memang semua orang yang punya KTP dalam tanda kutip PDIP sebagai anggota partai tentu saja cukup memahami betul.
Bagaimana terah politik yang dijalankan oleh PDIP ini adalah terah politiknya Soekarno.
Replikanya adalah Megawati Soekarno Putri yang kemudian itu dilanjutkan oleh Jokowi.
Kita tahu Jokowi itu bukan anak biologis yang kemudian punya garis darah biru yang kemudian langsung kepada Soekarno.
Tapi semua yang dilakukan oleh Jokowi, kebijakan kebijakan politiknya, pasti itu reverse to nya.
Muta'aliknya itu kepada Soekarno.
Kan itu yang dibayangkan oleh publik.
Jadi kalau hanya sekedar ingin melanjutkan Soekarno, apa yang dilakukan oleh Megawati dan Jokowi, tentu tidak harus dalam tanda kutip anak biologis.
Semua orang yang sudah beranak pinak menjadi kader inti di PDIP pastinya cukup memahami bagaimana anatomi dan struktur ideologi politik yang ada di PDIP.
Kan itu yang sebenarnya, Mas. Bagi saya sih.
Siapa pun nantinya yang diumumkan menjadi calon presiden dari PDIP, pastinya mereka sudah lolos ya.
Fit and proper test soal ideologi Soekarno tentang kepemimpinan Megawati dan tentang kepemimpinan Jokowi.
Siapa pun yang memiliki KTA begitu ya menurut Anda?
Betul, dalam konteks itu saya kira karena memang tradisi di PDIP itu adalah tradisi kader.
Kalau kita melihat pemimpin pemimpin yang ada di daerah, gubernur gubernur, bupati dan wali kota.
Kalau kita lihat secara satu persatu, memang hampir bisa dipastikan 100% itu kader dari PDIP.
Makanya dalam kalau kita membaca literatur politik, PDIP dan PKS merupakan partai politik yang memang memiliki jenjang kaderisasi yang relatif agak oke.
Karena hampir kontestasi di semua jabatan politik diberikan kepada kader inti ketimbang misalnya memprioritaskan orang orang lain yang tidak pernah menjadi kader ataupun anggota partai.
Oke, Mas Adi, kalau begitu artinya ketika nama Pak Jokowi dimasukkan dalam contoh atau panutan kepemimpinan dari Soekarno, Megawati, Jokowi.
Artinya pilihan yang mengkerucut.
Disebutkan tadi, ini PDIP dan Pak Jokowi akan punya pilihan yang sama.
Pastinya bagi saya apa yang diputuskan oleh PDIP pastinya juga ini hasil kesepakatan politik dengan Jokowi.
Apa pun judulnya, Jokowi bisa jadi presiden, bisa jadi gubernur, dan jadi wali kota, merintis karir politiknya dari bawah.
Karena ini bajunya merah, bukan baju biru, baju coklat ataupun yang lainnya.
Makanya saya dalam berbagai kesempatan saya selalu mengatakan Jokowi tidak mungkin beda pilihan politik dengan capres.
tidak akan diubah
Tidak mungkin akan berbeda.
Tidak mungkin apa pun judulnya karena Jokowi ini sampai sekarang masih ber-KTA gitu, kartu tanda anggota PDIP dan bukan yang lainnya.
Bahwa di dalam misalnya ada dinamika, ada kecenderungan Jokowi memberikan endorsement kepada nama nama lain selain Puan.
Itu adalah perkara biasa dalam tindakan politik.
Apalagi misalnya kita lihat betul betapa gestur tubuh Pak Jokowi itu sebenarnya lebih dekat kepada Ganjar ketimbang yang lain.
Bahwa mengendorse Prabowo Subianto iya.

Kalau ada Ganjar Pranowo, Jokowi mau berbeda.
Kan kira kira begitu ceritanya mas.
Makanya saya membaca secara umum ketika ada sejumlah partai politik yang tertarik dalam tanda kutip quote unquote.
Dengan kader PDIP namanya Ganjar Pranowo seperti P3, seperti PAN.
Ini kan menjadi titik temu bahwa PDIP bisa melebur dengan KIB sebenarnya.
Tinggal di meja perundingan mereka siapa capres definitifnya dan siapa yang nantinya akan bisa mendampingi.
Oke, oke. Ini nanti soal KIB saya akan tanyakan nanti.
Saya akan konfirmasi dulu ke Mas Arief.
Mas Arief disebutkan jangan-jangan ini pilihannya sama begitu.
Kemudian ketika ada semacam Mas Adi tentunya membaca ada kedekatan begitu dengan Pak Jokowi dan Pak Ganjar.
Ini pilihan PDIP jangan-jangan. Seperti apa?
Ya, ketua umum pasti berkomunikasi dengan presiden.
Dan tidak hanya presiden, komunikasi dengan banyak pihak ya.
Dan juga komunikasi di internal yang intensif dengan DPP partai.
Ketua Umum juga pasti akan menimbang berbagai hal yang menyangkut kaitan dengan urusan rencana keputusan tentang capres dari PDI Perjuangan.
Jadi yang ingin saya tegaskan pertama, seluruh kader PDI Perjuangan itu adalah kader ideologis.
Tanpa kemudian membedakan ada kader biologis, ada kader ideologis.
Semuanya kader ideologis ya.
Itu yang pertama.
Yang kedua adalah bahwa keputusan yang diambil oleh ketua umum.
Karena semuanya juga memahami dan menyadari bahwa ini prerogatif ketua umum.
Niscaya dan saya yakin akan diikuti seluruh jajaran keluarga besar PDI Perjuangan.
dan akan diperjuangkan nantinya untuk bisa menjadi presiden republik indonesia dua ribu dua puluh empat dua ribu dua puluh sembilan
Ketika kemudian dalam beberapa waktu terakhir rasanya PDIP cukup intens.

Apa jangan-jangan memang ini sangat pintunya sangat terbuka lebar begitu untuk kemudian.
Bersama dengan P3.
Apalagi Ketum P3 mengatakan ketika berkoalisi dengan PDIP tidak harus keluar KIB.
Bisa jadi PDIP yang akan memperkuat KIB.
Berarti artinya apa yang kemudian diajukan KIB atau didengungkan KIB hari ini.
Akan juga menjadi pilihan PDIP?
Ya, sejak awal kita sudah sampaikan juga kepada semua pihak, kepada masyarakat.
Bahwa sekalipun Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan memenuhi syarat untuk mencalonkan sendiri.
Calon Presiden Republik Indonesia.
2024, tetapi kita menimbang faktor-faktor strategis kehidupan bangsa ke depan dan seterusnya.
Oleh sebab itu koalisi adalah bagian keniscayaan langkah politik PDI Perjuangan.
Dan komunikasi kita lakukan dengan semua partai.
Ya, kalau kemudian ada yang menafsir, menganalisa koalisi dengan P3.
Atau bahkan tambah dengan KIP dan koalisi dengan partai yang lainnya.
Saya kira sesuatu yang amat sangat mungkin ya sebelum pendaftaran calon presiden.
Dilaksanakan pada bulan Oktober.
Jadi koalisi itu suatu keniscayaan karena kita sadar membangun bangsa yang besar ini.
Negara yang besar ini, dan tentu berdiri di atas sendi-sendi dasar.
Pokoknya Pancasila, Konstitusi, NKRI, Undang-Undang Dasar 45 tidak bisa sendiri.
Baik, baik Mas Arief. Oke, Mas Adi, terakhir pertanyaan yang sama kalau tadi dibilang keniscayaan.
Berarti artinya tinggal tunggu siapa yang kemudian akan bersama dengan PDIP.
Kalau saya sederhana membaca PDIP, yang jelas haram hukumnya berkoalisi dengan partai politik yang mendukung Anies Baswedan.
Udah titik. Di luar itu PDIP akan bertemu dengan Gerindra dan PKB, oke nggak ada masalah.
Karena sama sama partai pendukung Jokowi dengan KIB apalagi, saya kira tidak ada persoalan apa pun.
Apalagi PAN dan P3 yang menjadi partai politik yang ada di KIB, sinyalmennya memberikan dukungan kepada Ganjar untuk bisa maju.
Dan kita tahu sejumlah pengurus wilayah P3.

Mengatakan Ganjar adalah salah satu nominator yang difavoritkan sebagai orang yang akan mereka usung.
Pan kemarin dalam rakornas secara terbuka di Semarang, Ganjar Pranowo hadir di situ.
Menjelaskan dengan pantun yang dilakukan oleh Zulhas, jalan-jalan ke Simpang Tiga dan semacamnya itu.
Sangat deklaratif bagi saya. Itu artinya apa? Bagi PDIP sepanjang partai politik ini bertautan dengan dukungannya terhadap Jokowi.
Selama itu juga pintu berkoalisi akan selalu terjadi.
Tapi itu tadi, kalau main main dengan kelompok oposisi, Anies Baswedan haram bagi mereka untuk berkoalisi.
Ditutup dan digembok pintunya untuk tidak melakukan koalisi politik apa pun.
Oke, berarti artinya paling tidak dua kubu itu tadi yang kemudian sangat potensial kemudian untuk didekati begitu ya.
Betul, yang paling dekat tentu dengan teman teman KIB.
Baik, baik. Baik, tentu kita akan menunggu akan seperti apa, siapa nama yang kemudian akan diputuskan dan juga diumumkan oleh PDIP, kami tentu akan menunggu.
Terima kasih atas waktunya, Mas.
Arief Wibowo, Wasekjen PDIP, dan juga Mas Adi Prayitno, Direktur Eksekutif Parameter Politik, telah bergabung bersama kami di kanal Pemilu Terpercaya.
Sehat selalu, mas-mas kalian.